Putra pangeran. Putra pangeran? Maksud Paduka? Saya akan mengadakan
Sayembara memanah. Kumpulkan seluruh putra di negeri kerajaan ini. Barang
Siapa yang bisa mengalahkan saya, akan saya jadikan putra pangeran. Baik, Pak.

Kan yang bertemu dengan saya di pantai itu kan? Iya, Paduka Raja. Nama saya Jagat Semesta. Oh, Jagat Semesta. Apa kamu sanggup memanah? Hmm? Saya sudah
dia telah menimbulkan saya ke dalam laut kandang
Kamu memang menang. Nanti malam kamu dan keluarga.
Kamu datang ke kerajaan. Saya akan memberikan hadiah yang cukup bagus untuk kamu, ya. Baik, Paduka. Jagat, Jagat, kamu di mana, Nak? Jagat.
Saat ini tengah bermain bersama teman-temannya. Bu! Bu! Iya, Nak. Bu, nanti malam kita diundang ke istana. Ke istana? Tapi untuk apa, Nak?
Kamu menang. Kata Paduka, dia ingin memberikan aku hadiah, Bu. Nak, memangnya Paduka yang memberikan
Kamu? Sepertinya sih uang. Uang. Kenapa bukan aku saja yang menjadi ratu? Putri Arimbi, kamu harus mengerti. Sebenarnya ini semua untuk keluarga mereka.

Ayahanda merasa benar-benar bahagia.
Kamu adalah putra ya.
Dan merupakan juga putra mahkota dari kerajaan ini.
Itu semua berkat Pak Tongko yang telah menolong aku dan ibu.
Lagi pula berkat Pak Tongkolah, saat ini keluarga kita bisa bersatu kembali.
Ayah, aku punya permintaan.
Aku ingin kerajaan ini dirubah namanya jadi Kerajaan Tongkoh.
Mulai hari ini saya titahkan, kerajaan ini akan berganti nama menjadi Kerajaan Tongko.